Beberapa bulan belakangan, bersepeda di jalanan ibu kota menjadi kegiatan populer yang dilakukan masyarakat.
Tidak sekadar goes, saat ini bersepeda juga harus penuh kewaspadaan.
Pasalnya, aksi kriminal di jalanan yang menyasar para pesepeda kini semakin marak di ibu kota.
Tidak sedikit pesepeda jadi sasaran pelaku kejahatan, mulai dari penjamretan hingga perampasan sepeda.
Tak ingin hobi gowesnya terganggu dan tetap nyaman serta aman saat bersepeda.
Beberapa pesepeda pun menyewa jasa layanan pengamanan sekaligus dokumentasi.
Nah, akhir-akhir ini kan banyak berita nih, ada begal di jalan, ada yang nyolong HP.
Bukan, bahkan ada yang jatuh, diseret, dijambret gitu kan ya.
Ya akhirnya ada temen nawarin, ini ada layanan baru gitu.
Dia menyediakan security, nyediain dokumentasi juga.
Jadi ya kita di jalanan merasa aman gitu.
Kalau sepedaan gitu.
Kalau kita foto-foto sendiri kadang-kadang kan juga nggak safety kan ya.
Satu tangan di handphone, satu tangan di setang gitu, nggak safety kan.
Sepanjang perjalanan, tiap kelompok yang maksimal berisi 7 orang pesepeda.
Dijaga oleh dua orang personil pengamanan.
Personel ini berjaga di depan, tengah, atau belakang pesepeda.
Ada pula juru foto yang mendokumentasikan pesepeda saat di perjalanan.
Atau ketika mengunjungi area bersejarah Jakarta.
Untuk pengamanannya ketika rombongan jalan.
Akan ada yang jaga di depan ataupun di belakang.
Melihat situasi kondisi jalanan aja, situasi di jalan seperti apa.
Jadi sifatnya mereka juga seperti sweeper aja gitu, maju mundur, maju mundur.
Tapi yang penting tetap menjaga rombongan.
Itu casual city riding, jadi memang seperti sepeda folding bike, road bike, gitu. Itu juga sepeda balap.
Tapi untuk yang kategori kayak sepeda mountain bike masuk.
Masuk ke dalam hutan atau pedesaan gitu kita belum.
Di tengah maraknya aksi kejahatan di jalanan, layanan keamanan pesepeda.
Menjadi ladang pekerjaan baru di masa pandemi COVID-19.
Kebetulan saya itu di industri pertunjukan, event.
Kita punya tim khusus buat pengamanan.
Ya, saya berpikir kenapa nggak saya aktifasi aja tim pengamanan itu.
Untuk mengamankan orang-orang yang pada goes gitu.
Dan paling penting saya bisa mempekerjakan orang-orang yang saat ini tidak bekerja.
Karena event dan pertunjukan lagi off kan.
Untuk dapat merasakan pengamanan dan dokumentasi saat bersepeda,
Tiap kelompok pesepeda dikenai biaya 3 juta rupiah dengan durasi 4 jam.
Cara ini bisa menjadi pilihan bagi Anda yang ingin tetap aman dan nyaman saat bersepeda.